Dari patukannya itu, Pak. Ya, silakan, silakan, silakan.
Di depan sini aja, di depan sini biar bisa dilihat semuanya.
Juga untuk ikut melihat majelis terkait dengan.
Cek, izin ada rekan juga.
Ini kan nampak. Izin majelis, ada rekan kami yang turun ke bawah juga.
Untuk melihat Silakan, silakan, silakan.
Peluru dari Richard Eliezer yang diserahkan oleh.
Anggota Propam, tetapi ahli menyebutkan ada 8 selongsong.
Nggak nyambung.
Mohon mic, Ali, biar kita kedengeran.
Coba pakai mic.
Untuk selongsong yang dari HS.
Itu dia membentuk.
Marks atau bekasnya bulat.
Nah, untuk yang
Itu dia bentuknya khas, dia membentuk kota.
Sama.
Bisa dilihat dari.
bisa dilihat dari ba nya
Kalau di sini terlalu kecil.
Di BA digambar lebih besar.
Ini contoh peluru yang belum meletus.
Jadi belum ada max yang terjadi di primer.

pembedakan ya kan
Kan ada membedakan, ya kan, dari 12 titik peluru USG ada apa.
Nah, itu dari mana membedakannya? Merek di mana?
Jadi yang namanya head stamp itu adalah
Tulisan yang ada di.
Siap, betul. Apakah semua tulisan ini, ya kan?
Selongsong ini sama dengan tulisan yang ada di sisa butir peluru 12. Sudah diidentifikasi?
sisa buku dua belas
Pastikan aku.
Dia tulisannya tetap ada.
Dengan yang dibutir ini? Apa?
Tulisannya kalau yang.
Oh, mereknya di sini SNB.
Di sini juga di peluru juga ada.

Siap.
Pelan, semuanya satu-satu.
di sini ada snb juga
Ya.
Kalau tembakan dekat.
Bisa serpihan atau utuh itu?
Kembali ke tempat masing-masing.
Generali kalau tembakannya dekat.
Jadi serpihan atau seperti apa, Ali?
Saudara penasihat hukum.
Sudah selesai pertanyaan.